Usai menuai hasil seri kontra juara bertahan Bali United, Persib Bandung akan kembali memulai perjuangannya bersaing di papan atas Liga 1 Indonesia.
Dengan menghadapi pasukan Ramang PSM Makassar pada pekan ke-24.
Untuk memaksimalkan penampilan, Persib menggelar latihan intensif terakhir di Stadion Siliwangi, Kota Bandung, Senin pagi.
Tidak hanya melakukan latihan fisik ringan, Marc Klok dan kolega juga menggelar internal game yang akan diterapkan dalam laga kontra PSM.
Pelatih Persib Luis Mia Aspas mengaku laga kontra PSM akan berlangsung ketat.
Meski dipastikan tidak akan diperkuat Daisuke Sato yang menjalani hukuman akumulasi kartu kuning.
Luis Mia optimis anak asuhnya mampu melakukan revenge atas PSM Makassar sekaligus naik ke puncak klasemen sementara Liga.
1. We are very respect is one very good team, a team with clear ideas, with very competitive, a very good coach. But we
Are ready. We are with many focus, with the same competitive PSM and play our football. This
Laga Big Match Persib kontra PSM Makassar rencananya akan digelar di Stadion.
Hingga pekan ke-23 Liga Indonesia musim ini, PSM Makassar merupakan satu dari empat tim yang bisa mengalahkan pasukan Maung Bandung.
Pada laga putaran pertama di Stadion Gelora B.J. Habibie Parepare, Sulawesi Selatan 29 Agustus 2022 silam.
Persib menderita kekalahan telak 1-5 dari PSM Makassar.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.